Wacana pemerintah Provinsi DKI Jakarta terkait pengaturan jam kerja saat ini menjadi fokus group discussion oleh penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono dan stakeholder terkait.
Hasil dari fokus group discussion tersebut menyebutkan sebagian besar pihak menyetujui wacana pembatasan jam kerja tersebut.
Di Lantas Polda Metro Jaya Kombes Pol Latif Usman mengatakan saat ini pihaknya masih menunggu keputusan penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono terkait tindak lanjut pengaturan jam kerja.
FGD yang sudah dilakukan oleh PJ Gubernur, stakeholder yang terkait, hampir 85% menyetujui semuanya.
Tetapi memang kan ada beberapa usulan bahwa ini tidak diterapkan, apa diharapkan mungkin sebagai himbauan.
Menyikapi wacana pengaturan jam kerja, sejumlah karyawan memiliki tanggapan yang berbeda-beda.
Salah satu karyawan yang bekerja di kawasan Jakarta Selatan mengaku setuju dengan wacana pengaturan jam kerja karena dapat mengurangi kemacetan di ibu kota.
Mengurangi atau malah makin macet? Iya.
Mengurangi lah jelas. Kalau misalkan jamnya itu dipisah kan otomatis nggak terlalu padat banget di jam-jam sibuk.
Kalau misalkan semua jam operasional kerjanya sama, otomatis kita berangkatnya juga bareng.
hal berbeda disampaikan idayani
Hal berbeda disampaikan Idayani.
Pekerja swasta di Jakarta ini menilai pengaturan jam kerja tidak akan mampu mengatasi kemacetan di ibu kota Jakarta.
Menurut saya sih di Jakarta yang super macet ini kayak kurang signifikan kalau dibaginya cuma ke 2 jam itu sih, 8 sama 10.
Karena yang jam 8 tetap berangkat jam 6, yang jam 10 tetap berangkat jam 8, jadi kayak tetap macet semuanya. Oh.
Tetap macet. Jadi cuma pemindahan jam macet aja gitu, Mbak?
Malah diperpanjang sih.
Sebelumnya Ditlantas Polda Metro Jaya mengusulkan kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta terkait pengaturan jam kerja.
Untuk perusahaan di DKI Jakarta.
Hal tersebut bertujuan untuk mengurangi kemacetan di DKI Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.